Ini ada 11 rumah warga di Bandung, Jawa Barat ludes terbakar.
Karena padat penduduk, petugas pemadam kebakaran sulit mencapai lokasi.
Kebakaran terjadi di Kelurahan Cibangkong, Kecamatan Batu Nunggal, Minggu pagi.
Selain kawasan padat penduduk, petugas kesulitan karena akses jalan ke titik api mencapai 1 km.
Api berawal dari lantai dua rumah warga langsung merembet ke rumah lainnya.
Upaya petugas Dinas Kebakaran Kota Bandung memadamkan api baru berhasil setelah 2 jam dengan mengerahkan 10 unit mobil pemadam kebakaran.
Tapi teman-teman dari Diskar PB akhirnya melaksanakan menggelar selang, meskipun cukup jauh.